Kapal perang Cina 06109 masih perairan Indonesia.
Kapal perang Cina. Perairan Indonesia sepekan terakhir diterpa isu panas. Pada Senin 3
September, nelayan Natuna merekam kapal perang Tiongkok mondar-mandir di Laut Natuna Utara.
Nelayan bahkan mengaku melihat 6 kapal perang Tiongkok. Ketua Aliansi Nelayan Natuna.
Henry mengaku kehadiran 6 kapal perang Tiongkok yang terdiri dari satu kapal induk,
Tiga kapal perang dan dua kapal penjaga pantai atau Coast Guard membuat nelayan Indonesia khawatir.
Itu kami melihat ada formasi kapal perang.
Dan kami rekam bahwa kapal perang itu ada 6 buah. Terdiri dari satu kapal induk, ada
Tiga kapal perang, kemudian ada dua kapal Coast Guard. Kapal Coast Guard ini semuanya dari Cina gitu.
Menurut Kepala Badan Keamanan Laut atau Bakamla, Laksamana Madya Aan Kurnia, situasi di perairan
Laut Natuna Utara telah aman terkendali. Aan memastikan pihaknya akan menindak tegas kapal-kapal.
Mengganggu kegiatan para nelayan Indonesia. Posisi 06109 masih perairan Indonesia. Yang disampaikan oleh
Sesama saya tentang banyaknya kapal itu akumulasi dari situasi di Laut Natuna Utara atau di Laut.
Cina Selatan. Laut Cina Selatan ini kan luas sekali. Kapal perang Cina. Belum juga selesai kegusaran.
Indonesia akan kehadiran kapal perang Tiongkok di Laut Natuna Utara, wilayah perairan Indonesia kembali dibuat.
Gusar oleh Australia.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, Perdana Menteri Australia Scott Morrison dalam
Konferensi pers bersama pemimpin Amerika Serikat dan Inggris menyatakan akan melawan kekuatan.
Pengaruh musuh mereka yang semakin membesar. Merespon Australia tersebut, Kementerian Luar Negeri
Indonesia berharap Australia dapat terus menjaga stabilitas dan keamanan kawasan sesuai Treaty of.
Amity and Cooperation. Indonesia juga mendorong Australia dan pihak terkait lain untuk mengedepankan
Mengedepankan dialog dan menyelesaikan perbedaan secara damai. Indonesia mendorong Australia.
Dan pihak-pihak terkait lainnya untuk terus mengedepankan dialog dalam menyelesaikan.
Perbedaan secara damai. Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia Hikmah.
Hanto Juwana menyebut Indonesia bisa menjadi korban ketegangan antar Australia dan Tiongkok.
Ajang diintrodusirnya senjata nuklir, dan kemudian ajang ketika terjadi perang antara
Katakanlah Amerika Serikat dengan China, kita Indonesia atau kawasan Indo-Pasifik inilah yang
Akan menjadi korban dan itu tentu tidak baik untuk kawasan Indo-Pasifik.
Indonesia pun dinilai dapat mengambil
Berperan dengan membawa permasalahan ini ke Dewan Keamanan PBB melalui
Prancis, terutama jika terjadi eskalasi ketegangan di Laut Cina Selatan ataupun perairan Asia Tenggara.
Liputan CNN Indonesia.